Setelah matang, segera campur beras ketan yang telah matang dengan gula pasir.
Saya tidak akan terlampau sulit bagi beliau. Dan sebenarnya itu yang sedang ditunggu-tunggu publik.
Kejepit, itu kan penanganannya lama.
Dan tidak terdeteksi, tidak terawasi oleh BNPT.
CPO sendiri ada 400 triliun yang menyumbang devisa tahun 2020.
Sebab masalah kalau daerah saya kan nggak tahu pasti karena saya adalah orang pasar ya.
Tetapi untuk yang non guru itu yang kasihan.
Sama juga kayak kita setelah kita pulang dari New York itu.
Jadi saya pikir walaupun sedemikian besar antusiasme masyarakat,
Selamat pagi Mbak Prita.
Demikian juga bagi masyarakat yang mengalami gejala batuk dan pilek.
Mereka ada di atas Laut Andaman ya.
Tetapi kan yang melakukan itu kan oknum oknum.
Sementara elemen mahasiswa kembali turun ke jalan menyuarakan 4 tuntutan penolakan kenaikan harga BBM.
Belum tentu main bareng dia oke gitu kan.
Supaya kemudian betul-betul nanti dalam fase transisi kekuasaan tidak terjadi dilema, tidak terjadi turbulensi yang justru tidak.
Nah, beliau kan sebagai saudara hadir.
Sementara sebagian lainnya mengatakan karena kepanasan atau kelelahan.
Ada di Yarrawan, itu kan ada seperti atrium di antara dua bangunan bertingkat. Kita di situ.
Nah, tentu sudah pemerintah mengatakan ini.
Ini kalau ini orang gak ada di suara streaming kan kayaknya gue malas nonton soalnya.
They're actually applying for.
Mereka harus menangkap sel-sel yang masih bergerak.
Ataupun ada infeksi lanjutan.
Bahwa pasangan 02 curang, tidak. Tapi bahwa
Kalau ini mau diringkus sebenarnya secara sederhana, publik mengarahkan semua telunjuk ini kepada Pak Jokowi.
Brigda E ya. Saya.
Dan bahwa keselanjutannya, keberlangsungan hidupnya tentu harus diperhatikan.
Tapi buat penampakannya masih sama seperti dulu loh.